Kesorotan lainnya, Saudara, pembangunan MRT Jakarta fase 2A Stasiun Thamrin alias Bundaran HI menuju Monas.
Sudah mencapai 74%. Target proyek ini akan kelar di tahun 2000.
Sementara untuk proyek pengerjaan Bundaran HI sampai Kota saat ini mencapai 33,6% dan ditargetkan rampung pada 2025.
Untuk pengerjaan fase Bundaran HI hingga kota, MRT menyepakati kontrak kerja sama senilai Rp4,7 triliun
Dengan Sojitz Corporation untuk penerapan sistem kereta api dan rel.
Sebagai tambahan informasi, saat ini MRT Jakarta sedang bersiap untuk membangun fase 3.
Yang rencananya akan terbentang dari timur ke barat sepanjang 80.

Namun proses pembangunan kami akan mulai di wilayah area Jakarta.
Proses penandatanganan loan sedang dipersiapkan pada bulan April 2024 ini.
Untuk groundbreaking untuk East West Line rencananya akan kami lakukan di bulan Agustus tahun ini.